Jangan khawatir, selama berada di dalam tabung,
Dipimpin oleh seorang anak muda juga.
Untuk mengatur pengelolaan jadwal piket.
Memang itu yang harus kita kerjakan.
Tetap asik main dalam rumah.
Nggak punya feedlot, nggak punya kandang, tapi barangnya ada terus.
Setelah melihat over capacity di mana-mana.
Iya, kalau si CO gue liat di instastorynya si Nikita mulu soalnya.
Atau jika Anda sedang merawat seseorang yang tidak dapat melakukan perjalanan.
Kita ke Gelinding Graffiti Car. Kita mau ke Gelinding.
Jadi harus benar-benar tulus ikhlas.
Croffle mulai naik daun di Korea sejak awal tahun lalu.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
OJK pengaduannya makin banyak.
Sembilan orang di antaranya siswa, satu orang guru, dan satu pengendara sepeda motor yang ikut tertabrak bus.
Ada dua jenis croffle, yakni manis dan asin.
Ada beberapa titik spot yang masih sampai saat ini ditutup dan belum bisa digunakan, terutama yang ada di daerah-daerah seperti tadi Gangnam dan daerah Dongjak dan juga Yongsan yang mungkin terdampak cukup parah.
Meski demikian, naiknya jumlah pesanan juga diikuti dengan jumlah pengendara ojek online di Kota Bandung.
Beras medium itu di pasar itu masih berkisar 10.200, 10.200.
Nah, ini yang agak kurang baik bagi kredit kita di dalam negeri gitu ya.
Terus itu internasional itu nggak DBL dong nih berarti ya? Yang di.
Karena sudah mudah dilakukan secara online.
Tersangka HL kini telah mendekam di penjara Polda Banten.
Ada tiga pura yang sakral di Bukit Kangin, tapi berupa
Eits, tapi bukan dengan kayu bakar atau gas ya.
Juga sudah dialihkan ke Kepala Badan Pangan Nasional.
Semua kembali keputusan kami berdua gitu.
Sehingga menjadi jinak deh bersahabat seperti ini.
Mungkin bisa ditanyakan kepada ahli pidana.
Ini yang menjawab kenapa walaupun negara sudah begitu.
Mengenai potensi tantangan dan ancaman akibat kehadiran Starlink Indonesia.
Itu aku ngerasain juga gitu, gimana sih bangun dari bener-bener nol sampai ya di titik sekarang ini.
Nah, petugas membuka sel sebagaimana SOP-nya.
Kalau versi Pak Amin, isinya ada nangka, kelapa muda, alpukat, kolang kaling, dan pacar Cina.
Mereka disarankan untuk menahan tidak banyak mengeluarkan kebijakan kebijakan yang sifatnya makro.
Tetapi tenaga ahlinya tidak ada.
Dihimbau nih kepada masyarakat untuk hari terakhir bisa langsung melaporkan SPT tahunannya.
Karena ini menyangkut kesehatan rakyat Indonesia dan ini adalah sebuah upaya untuk pencegahan.
Nah, tapi waktu itu aku SMP, terus aku lihat tuh ada timnas-timnas gitu-gitu kan.
Para pekebun juga didorong dan dibantu untuk memperbanyak dan melestarikan varietas lokal unggul.
Jadi nggak sembarangan asal potong gitu loh.
Walaupun sebetulnya karena jaringan Gusdurian itu ada di lebih dari 100 kota di Indonesia.
Yang terdiri dari cingur atau bibir sapi, kaki sapi, dan keringan yang disajikan dengan lontong dan saus kacang.
Kang Saan mengatakan bahwa belum ada keputusan resmi ataupun ketok palu terhadap tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres yang diusulkan KPU.
Sehingga kemarin meeting kemarin adalah.
Karena kalau kita lihat kemarin dengan angka kasus 50.000 per hari itu vaskes betul-betul sudah cukup berat.
Selain buah-buahannya yang segar, puding dari air kelapanya ini loh membuat cita rasanya semakin unik.
Tapi itu kan Pak, kita kembalikan ke pemerintah sebagai program nanti dari pemerintah.
Kita jadikan pintu, jendela gitu.
Dan ini harusnya merupakan suatu aktivitas yang sangat sangat positif ya.
Dalam sistem multi partai yang presidensil.
Indra itu adalah dewa perang.
Rerainan itu di Bali itu kan setiap minggu itu ada rerainan.
Latihannya emang dari waktu itu udah di plan.
Arsitektur masih dipengaruhi gaya Jawa dengan corak Hindu.
Pak Dubes melihat bagaimana kegigihan Dita ini menjadi inspirasi banyak di luar sana.
Mungkin kalau ngomong pakai AI terlalu keren lah.
Jadi pelaku kebanyakan waktu itu malah orang yang tidak mengenal anak, ya.
Ya, itu modal pertama.
Kita justru bisa berbangga dengan keyakinan kita kan.
Apalagi kemudian kalau ditambah dengan variannya ini, varian Omikron.
Ya, menggunakan angkot berangkat dan pulangnya.
Itu bisa di-develop di kota-kota dan juga di kabupaten.
Awal-awal sih saya semangat, tapi begitu ketemu jalan menanjak, tenaga saya langsung terkuras.
Iya, ini gue langsung kenalin aja nih, Chan. Biasa kita sebelum season 3 beres, ini kan formatnya berubah nih.
Anak dan ibunya sehat, selamat.
Tapi juga relawan-relawan dari lembaga-lembaga yang sudah datang ke Lumajang.
Nah, sekarang kita lihat momentumnya baik ya.
Perhatian aka kepo ya, Bu.
menenun memiliki arti yang berbeda bagi orangnya orang yang berbeda juga
Di lantai 3 halte ini biasanya digelar pameran. Sayangnya, ketika saya datang tidak ada acara yang tengah digelar.
Baik punya anak maupun tidak.
Sedangkan kita berhadapan pada persoalan juga.
Sekarang ini kan mungkin suratnya sudah langsung disampaikan kepada Bang Dasco.
Nggak sampai baku pukul kayak itu.
Karena ada peningkatan rencana kenaikan pajak.
Udah panjang sekali, udah lama sekali.
Udah enggak, habis cedera trauma.
Hingga akhirnya, Osha menjadi penyandang autis pertama di Indonesia yang mampu menyelesaikan lari full maraton sejauh 42,195 km di sebuah event lari yang digelar akhir tahun 2023 lalu.
Kalau kita lihat dari sisi networknya Nafas.
Ini adalah evaluasi. Contoh nih.
Kita ngomong sekarang terus pedestriannya.
Untuk menghilangkan dahaga di tengah panasnya Jakarta.
Untuk kemudian bisa mendorong.
Mengingatkan wajib pajak melalui WA maupun SMS Blast.
Atraksinya kelihatan akan seperti muda.
Berada di sebelah utara Pasar Wonokromo.
Namun, Citayam yang merupakan daerah di sekitaran Depok dan berbatasan dengan Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Seperti pada tahap awal, kita harus menyiapkan kayu berpola untuk menyesuaikan bentuk beduk yang lebih gendut di bagian tengah.
Yang paling penting adalah jangan sampai kejadiannya seperti beberapa tahun yang lalu.
Karena sebelumnya kita kan belum pernah ya mengendarai atau mengoperasikan KA dengan kecepatan 350.
Jadi status probable pun dibayar oleh pemerintah.
Jengkol bila diolah dengan tepat bisa jadi hidangan yang enak dan lezat.
Ia menjelaskan bahwa program perubahan.
Ya cukup sebenarnya cukup pantas sih menurut gue.
Kalau si Valencia di mana sih? Sekarang?
Dulu nih, nah ini juara satu di Bali.
Ketika masyarakat sudah bisa kembali lagi ke tempatnya.
Bali Aga adalah juga.
Soalnya dia kan di PPOP kan, kalau PPOP kan emang gak ikut DBL.
Tetapi dalam hal ini tentu kita kan tidak bisa menghentikan apresiasi masyarakat, organisasi kemasyarakatan.
Yang kita sebut sebagai penetapan sebagai tarif.
Nah, sementara kalau untuk PCR memang sudah kita instruksikan menggunakan harga yang telah ditetapkan.
Setelah itu, sebagian pasukan tidak pulang dan menetap di wilayah yang sekarang dinamakan Kuningan.
Jadi misalnya kalau kita punya kalkulasi kebutuhan beras satu tahun sekitar 30 juta ton.
Bikin kayak masakan-masakan 1-2 porsi.
Berhak untuk mencabut izin operasionalnya.
Yang terluka wajib mundur.
Sehingga mereka itu bisa dikategorikan siap untuk menjadi ASN.
Nah, seberapa optimis target ini akan bisa tercapai kalau dari kacamatanya Pak Ganjar?
Di negara-negara yang sistem hukumnya sudah lebih bagus ya, hampir mustahil mereka punya celah untuk melakukan kekerasan seksual ya.
Serta memerlukan pertimbangan mendalam dan keputusan yang bijaksana.
Yang pertama mungkin ada juga ada faktor apa namanya Biden menghadapi potensi dinamika dalam konteks politik domestik.
Kita tahu kan tanggal 25 April kemarin Pak Presiden
Tapi kalau hubungannya fun, seru, enjoy.
Hanya kacang kedelai berkualitas yang akan diproses.
Khususnya mengubah gaya hidup menggunakan kendaraan pribadi ke transportasi massal.
Karena ya walaupun naik motor, naik mobil, kita semua pejalan kaki.
Sampai dengan proses masuk.
Ini adalah harus durinya mengenai kulit badan.
Lu cerita tentang lu juara pon tapi lu gak nangis gak apa.
Saya sangat setuju dengan Bapak dari Dewan.
Wah, peluang kak. Paling harus ngalahin ini sih, paling harus ngalahin geprek bensu aja sih.
Bisa sampai 3 sampai 4 meter sehingga mereka kesulitan.
Miss Das mengidentifikasi beragam berita bohong dan disinformasi di Australia.
Tapi untuk penempatan kaki itu sendiri bagaimana?
Saya berdiri di depannya Benpas itu.
Pengumpulan data selama pandemi COVID-19 di Indonesia memiliki kerawanan yang tinggi.
Untuk perumahan umum dan komunitas.
Generasi yang berbeda duduk bersama untuk mengobrol, berbagi cerita.
Jadi kalau kita bicara di lutut kan ada faktor dari ligamen. Ya.
Antar kementerian, antar ini pusat dan daerah.
Ini misalnya memberikan hak kepada.
Pilihan kita buat diri kita sendiri sih. Gitu.
Cuman memang kalau di Asia seperti Indonesia itu bukan hanya masalah pronya.
Serem, seru, campur aduk lah di sini.
Yang mana memang menggunakan IP lokal.
Mereka belajar dari pengalaman ya. Waktu.
Ini alhamdulillah bisa 5 koma, cuma tetap tidak membantu pengembang-pengembang ini untuk menyelesaikan pembangunannya.
Gila nih Indonesia, apa bola di Indonesia gawat ya.
Itu aku sama sekali nggak ada pikiran, udah main-main aja gitu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Terutama kita tahu bahwa memang fatalitasnya pada kelompok-kelompok ini.
Mempertahankan NKRI, mempertahankan kebinekaan kita.
Lagi-lagi ini baru starting point.
Kalau dia atlet ya tentunya wah ini dia harus kembali lagi untuk sebagai atlet.
Regulasi yang berlaku sudah mengamanatkan skema kerjasama dengan operator lokal.
Nah, memang vaksin Indovac Inavac ini belum selesai ininya kajiannya ya.